Kita akan bergabung dengan produser eksekutif CNN Indonesia, Dwi Yuniati.
Yang tengah menjalani karantina usai perjalanan luar negeri.
Selamat siang, Jun.
Jadi 7 hari antigen berturut-turut bisa dikatakan ini sebagai pengganti karantina ya kalau di Singapura.
Tapi kalau yang saya dengar tadi ada antigen yang dilakukan secara mandiri.
Tapi juga ada pengawasan.
Bisa diceritakan seperti apa penerapannya di sana?
Saya juga tadinya nggak tahu kalau ada sistem 7 hari berturut-turut karantina ya. Setelah kita PCR selesai.

Langsung kita terima email untuk melakukan tes antigen mandiri.
Nah, ternyata tes antigen mandiri itu terdiri dari tes antigen mandiri dan supervised, artinya diawasi.
Jadi kita beli sendiri test kitnya, kita tes antigen sendiri, kita kirim hasilnya di lewat link yang mereka berikan.
Terus yang supervise itu kita datang ke tempat testing center.
Online kita daftar dulu dan kita harus menyesuaikan slot time yang tersedia.
Jadi itu banyak sekali tempatnya, tersebar di mana-mana.
Ada yang di dokter gigi, ada yang di pasar.
Saya juga heran tuh di pasar ada tes center gitu ya.
Terus nyampur-nyampur di mana aja tergantung slot time-nya.
Dan kita itu tes antigen sendiri diawasin sama mereka.
Jadi mereka ngawasin kita bener nggak nyoloknya gitu, hidungnya bener nggak dicoloknya gitu.
Jadi setelah itu.
Hasil dikirim lewat email dan itu dilakukan di hari ketiga dan hari ketujuh.
Semuanya harus lapor, semuanya harus dikirim linknya.
Jadi ya menurut saya itu gantinya karantina sih sebenarnya.
Kita tiap hari diawasin terus, di email terus, diingetin terus untuk tes antigen.
Di sana pengalaman saya seperti itu, Lady.
Menarik sekali karena testing kit ini dilakukan sendiri.
Apakah setibanya di bandara ini sudah disiapkan?
Sehingga nanti para pelaku perjalanan itu bisa.
Langsung membeli atau dicari sendiri nih testing kitnya ketika di sana?
Jadi yang di bandara itu yang resmi.
Di bandara turun dari pesawat, imigrasi segala macam.
Kita tes PCR di bandara.
Tapi untuk 7 hari ke depannya itu kita, kecuali hari ketiga dan ketujuh ya mereka sediakan.
Hari yang lain itu kita beli sendiri di apotik.
Dan banyak kok mereka jual test kit sendiri.
Dan itu berlaku nggak cuma buat turis asing atau pelaku perjalanan asing yang datang.
Warga mereka yang baru pulang dari luar negeri tetap diberlakukan prosedur yang sama.
Jadi mereka test kit itu gampang didapat sih di sana.
Di tengah pandemi saat ini, apakah ada rasa khawatir ataupun takut?
Dan bagaimana kalau Anda tadi melihat penerapan prokes yang ada di Singapura sendiri?
Saya juga sempat khawatir ya.
Maksudnya, iya namanya juga lagi pandemi.
Kita pergi ke negara orang yang setiap hari kita dengar beritanya ada kenaikan kasus.
Tapi saya merasa aman.
Karena Singapura itu warganya itu sangat-sangat prokes banget.
Setiap tempat saya hampir tidak pernah melihat orang orang Singapura itu turun maskernya.
Kecuali makan ya.
Pedagang kaki lima, di mana pun mereka jalan selalu pakai masker.
Dan prokes ketat itu juga ada di pintu-pintu masuk di setiap tempat.
Baik itu.
Tempat publik, tempat makan, area publik seperti taman juga mereka pakai scan yang seperti punya kita Peduli Lindungi.
Mereka punya Trace Together namanya.
Even naik taksi pun mereka kita harus scan semuanya.
Dan itu semua pintu-pintu itu dijaga.
Dijaga sama penjaganya yang benar-benar galak gitu loh.
Yang kita kalau nggak nge-scan itu kan scan itu bunyi.
Jadi kita nggak bisa selundupan sebenarnya.
Jadi ya itu kan bunyi tuh gitu.
Jadi mereka akan ngerti kita sudah check in.
Check in, check out tuh di mana pun semua tempat.
Bahkan pedagang kaki lima pun, kalau kita masuk ke area food court mereka itu ada check-in-nya.
Jadi sebenarnya saya salut, saya kagum dengan kedisiplinan mereka yang sangat-sangat prokes.
Jadi kita jadi kebawa benar-benar yang emang harus begitu di tengah pandemi kayak gini.
Jadi kayak merasa aman gitu loh jalan ataupun kita mobile di sana. Jadinya naik.
Umum, transportasi umum, ataupun makan di tempat umum. Jadinya ya.
Ya, menurut saya sih sangat prokes ya di sana ya.
Oke, itu tadi protokol kesehatan yang ada di Singapura.
Nah, sekembalinya di Jakarta nih Jude, bagaimana proses screening COVID-19 di sini?
Nah, di sini ketika saya mendarat di Bandara Soetta juga checkpointnya banyak.
Pemeriksaan awal dokumen, vaksin otomatis ya, vaksin komplit itu kita nggak bawa hard copy-nya nggak apa-apa.
kita bisa tuju tuju
SIM ke petugasnya pakai handphone di aplikasi Peduli Lindungi.
Dan itu, nah, satu lagi yang persyaratan harus dimiliki kita adalah tempat karantina.
Kalau tempat karantina itu ada berbentuknya mereka kasih seperti akan bentuknya barcode.
Jadi kalau barcode kita nggak bisa tunjukin ke mereka, itu udah kena sempret aja.
Nggak bisa berkutik aja gitu.
Jadi memang tempatnya checkpointnya itu banyak dan Satgas COVID-nya di sana luar biasa.
Di bandara.
Banyak banget gitu. Jadi yang orang yang bandel-bandel sebenarnya nggak bakal bisa lolos ya di bandara ya.
Jadi dibedakan dua jalur.
Yang satu untuk wisma, yang satu untuk hotel.
Jadi Wisma kan kita tahu kategorinya untuk pekerja migran, student segala macam.
Kalau yang lain masuk di hotel.
Dan itu memang screeningnya ketat banget di bandara.
Dokumen dan tempat karantina.
Jadi saya sih merasakan di Bandara Suta.
Ketat ya, prokesnya ketat banget untuk kedatangan ini.
Beberapa waktu lalu kan sempat ada penumpukan penumpang begitu ya ketika harus memilih hotel karantina.
Nah, apakah ini terjadi ketika Jun tiba di Bandara Soekarno-Hatta?
Dan mungkin ada tips begitu agar tidak lama menanti di Bandara Soekarno-Hatta untuk memilih penginapan untuk karantina.
Yang saya alami kemarin nggak ada penumpukan sama sekali ya.
Begitu kita ke depan, udah ada yang organisir hotel mana, hotel mana, hotel mana gitu.
Jadi kita yang lama mungkin nunggu jemputan hotel itu yang rada-rada numpuk akhirnya di depan ya.
Jadi karena ngantri panjang itu yang akhirnya jadi numpuk.
Tapi kalau untuk numpuk masuk ke mana itu enggak.
Karena untuk sampai keluar, sampai ke area jemput itu memang udah harus firm kita punya hotel.
Yang sebelah sini hotel, sebelah sana wisma.
Jadinya nggak akan bisa sembarangan gitu.
Numpuknya mungkin gara-gara nungguin jemputan.
Kalau numpuk untuk diangkut ke mana, enggak.
Karena saringannya di dalam tuh udah ketat banget di Suta sebenarnya.
Dan saat ini tengah menjalani karantina, apa saja prosedurnya dan juga biaya untuk karantina itu meliputi apa saja?
Jadi apa kita booking karantina ini sebelum kita pergi ya.
Karena untuk memudahkan kita sendiri juga.
Namanya repatriasi paket itu.
Paketnya itu meliputi PCR dua kali di bandara dan nanti di hari ke-6.
Kita datang ke sini itu udah langsung dikasih gelang.
Dikasih bilang nggak boleh ke mana-mana gitu.
Apa-apa semua ditaruh di depan.
pokoknya kita nggak boleh keluar kamar ya
Kecuali kita nganterin makanan atau nganterin laundry depan.
Peraturannya ketat seperti itu.
Nanti hari ke-6 kita akan di PCR yang kedua.
Insya Allah negatif, kita bisa keluar dari karantina.
Nah, Jun, kalau di kantor kan ini terlihat kalau Jun kan sangat aktif gitu kalau di kantor.
Tapi ini harus karantina dulu.
Bagaimana mengatasi rasa jenuh di sana?
Mengingat tidak boleh keluar kamar dan juga sama sekali selama proses karantina ini berlangsung.
Jujur aja bosan.
Jadi paling banter cuma sampai depan pintu.
Dan itu pemandangannya emang kayak.
Cuma ada tempat buat naruh sesuatu.
Makan atau kita minta sabun segala macam, sebelah sini untuk laundry.
Sama kaca di sini yang nggak bisa dibuka juga.
Ya cuman ngeliat-ngeliat di jalan gitu.
Nungguin masa karantina ini berakhir.
Jadi mereka semuanya tuh.
Even ganti spray pun nggak diperbolehkan.
Jadi kalau saya minta kepengen spray saya diganti.

Kasih aja dan saya ganti sendiri gitu.
Jadi semuanya nggak boleh masuk di sini kecuali yang tinggal di sini.
Dan itu nggak boleh campur-campur juga sama orang lain.
Kecuali keluarga ya.
Aturannya seperti itu.
Jadi kalau mau campur ya itu keluarga.
Jadi semua ini semuanya sendiri-sendiri di sini karantina.
Aduh, tapi ya.
Semoga cepat berakhir karantinanya.
Sabar ya, tinggal beberapa hari lagi ya Jun ya.
Terima kasih untuk informasinya yang sudah dibagikan.
Terkait bagaimana prokes perjalanan luar negeri dan juga setibanya di tanah air.
Tentunya kita nantikan ya kehadirannya lagi di kantor.
Selamat berkarantina di sana.